Berbagai momen unik tersaji dalam upacara pembukaan Asian Games 2018.
Momen unik ini tidak hanya tersaji di Gelora Bung Karno saja, namun juga di dunia maya.
Upacara pembukaan Asian Games 2018 tidak hanya mengundang decak kagum yang menontonnya,
Namun tawa dan rasa bangga menyeruak lewat berbagai momen.
Selain momen kedatangan Presiden ala Mission Impossible, Gentlemen.
Sejumlah momen lainnya tersaji saat gelaran upacara pembuka Asian Games.
Salah satunya adalah goyang dayung ala Presiden Jokowi ketika menyaksikan aksi penyanyi dangdut Via Vallen.
Via Vallen tampil menyanyikan lagu tema Asian Games yang berjudul Meraih Bintang.
Aksi goyang dayung Presiden Joko Widodo bahkan sempat dikomentari oleh sang putra bungsu,
Kaesang Pangarep lewat akun Twitternya.
Kaesang P. Kaesang menyindir presiden pecinta musik metal ini lewat sebuah cuitan.
Walaupun tangannya metal, kena lagu dangdut joget juga.
Percakapan pembukaan Asian Games 2018 sempat mendominasi Twitter dengan menjadi trending topic nomor satu dunia.
Akun resmi Twitter Indonesia menyatakan terdapat setidaknya 1 juta tweet dicuitkan dengan menggunakan hashtag Opening Ceremony Asian Games 2018.
Twitter juga menampilkan heatmap percakapan yang tidak hanya terjadi di Indonesia, namun juga di Eropa hingga Amerika.